Koloni serangga jenis kumbang hitam menyerbu permukiman warga di Dusun Tanen Tawan Harjo, Grobogan, Jawa Tengah.
Serbuan kumbang hitam tersebut terutama terjadi menjelang malam hingga pagi hari.
Aktivitas warga pun terganggu.
Sejumlah warga bahkan terpaksa mengungsi ke rumah kerabatnya karena rumah mereka dipenuhi koloni kumbang hitam.
Meski upaya penyemprotan dengan pestisida telah mereka lakukan.
Kumbang hitam justru semakin banyak dan tetap menyerbu rumah warga.
Menurut warga, serbuan kumbang hitam terjadi sekitar seminggu terakhir sejak datangnya musim hujan. Susah lah, kalau pagi udah disemproti, sudah disapui setiap pagi itu. Itu kalau malam sore itu datang lagi itu, Mas. Mulai sore datang lagi sampai pagi itu, Mas. Kalau Nanti di

Hingga Selasa, sedikitnya 5 rumah warga diserbu kumbang hitam.
Sementara itu, 4 keluarga memilih tetap bertahan di rumah dan memasang kelambu.
Warga berharap dinas terkait segera menanggulangi serbuan kumbang hitam tersebut ke rumah-rumah warga.